Puluhan tokoh publik mulai dari aktivis anti korupsi, akademisi hingga seniman.
Menyurati para ketua umum partai politik untuk mengajukan hak angket dugaan kecurangan pemilu.
Dalam suratnya, 50 tokoh mendesak 5 ketua umum partai untuk mengajukan hak angket.
Yakni Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Presiden PKS Ahmad Syaikhu.
Dan Ketua Umum P3 Mardiono.
Para tokoh menyebut telah terjadi praktik kecurangan di pemilu 2024.
Dalam suratnya, para tokoh menyebut dugaan kecurangan pemilu terjadi bukan hanya saat pencoblosan 14 Februari.
Tapi sejak awal proses penyelenggaraan pemilu.
Hingga pelaksanaan proses penghitungan suara yang dilakukan KPU dan aparatur kekuasaan lainnya.
Tokoh publik menilai surat kepada ketua parpol itu sebagai gerakan etika dan moral menguak dugaan kecurangan pemilu.
Mereka juga menyebut hak angket belum tentu menggugurkan hasil pemilu.
Namun bisa meluruskan dan mengembalikan nilai demokrasi.
ketua parpol itu menyebut hal yang tidak berguna
Tapi kenapa di partai-partainya sendiri rendet gitu kan ya?
Apa nama saya di orang-orangnya itu.
Upaya untuk menghalangi hak angket ini ada.
Surat kami itu konteksnya, Mas.
Ayo jalan, ayo jalan, sehingga mereka itu ngerti bahwa
Mereka itu apa namanya, rakyat itu berpihak pada mereka gitu.
Bagaimana sebelum, sesudah, dan sedang, dan seterusnya.
Sehingga menimbulkan keraguan bagi kita.
Soal angka, kalaupun nanti jalurnya apakah lewat MK.
Atau lewat angket itu soal lain.
Angket ini akan diselesaikan di luar dari.
Membiarkan ini menjadi tidak adil.
Efek berikutnya. Ini banyak yang harus.
Pemilu kita akan seperti ini terus.
Politisi PDI Perjuangan Andreas Pereira.
Perlu diajukan. Meski demikian,
Naskah akademik dan dukungan.
Kita melihat bahwa hak angket ini perlu.
Untuk menggolkan hak angket tersebut.
Bisa bergulir kalau didukung.